Glambot atau pengambilan video super slow motion kini bisa dinikmati Indonesia.
Hasilnya tidak kalah menarik seperti 360 video.
Seperti apa kecanggihan Glambot? Berikut liputannya untuk Anda.
Teknologi pengambilan video baru diciptakan oleh salah satu jasa video booth.
Teknologi ini bernama Glambot.
Yakni hasil modifikasi seperangkat kamera, slider, dan seperangkat alat mirip tangan robot.
Yang dapat mengambil gambar dengan super cepat.
Glambot menggunakan teknologi satu kali high speed atau kecepatan tinggi dengan 1000 frame per detik.
Sehingga gambar yang dihasilkan menjadi super slow motion.
tiga ratus enam puluh video booth berputar dari titik awal ke titik akhir
Sampai kayak gini muter 360 derajat.
Terus kita di challenge oleh beberapa klien, bisa nggak sih buat video yang kayak di Oscar gitu kan.
Kita coba buat, tapi dari sisi alat sendiri itu mahalnya lumayan mahal.
Karena dia pakai armbot.
Jadi kayak robot yang bergerak tiga aksis, three axis.
Kita buat inovasi dari slider kamera biasa, cuma kita kasih motor dan kita program.
Dan kita pakai mesin yang sangat cepat lah berputarnya.
Sehingga terciptalah Rewind Glambot kayak gitu.
Jadi mungkin bisa disebut ini.
Versi lightnya dari Glambot di Amerika kayak gitu.
Perbedaan Glambot dengan 360 Video Booth adalah hasil videonya dan proses editing.
Di video booth, hasilnya bisa langsung dinikmati tanpa memasuki ruang editing.
Namun Glambot harus melalui proses editing untuk menyesuaikan kecepatan dan ketepatan gambarnya.
Kameranya berputar 360 derajat, jadi kayak dari berbagai sisi.
Tapi kalau Glambot ini dia cuma satu sisi.
Bedanya kalau misalkan si 360.
Ini dia cuma 120 fps, kalau ini bisa sampai 1000 fps.
Jadi kayak benar-benar satu detik itu 1000 frame per second didapetin.
Sehingga nanti klien dapat video yang super super slow motion kayak gitu.
Teknologi terbaru ini launching di Jakarta dan Bandung.
Rencananya akan ada di 15 cabang Rewind Photobooth yang menggunakan teknologi ini di seluruh Indonesia.